Kalau di ini kan kita rumahnya pengusaha. Kalau pengusaha itu nggak ada nama oposisi. Kalau pengusaha itu competition.
Tapi competition, a positive competition, you need competition. And competition itu is a positive competition, itu adalah energi yang baik gitu kan.
Jadi kalau bicara di Kadin nggak ada, ya kan semuanya kita mempunyai pegangan sama salah satu, karena tadi punya pegangan yang sama.
Ingin menciptakan kesejahteraan bagi bangsa ini ya dengan cara kita masing-masing. Oke. Oke. Jadi nggak ada, we are one.